Setelah melakukan penggerbekan,
Aparat Polres Metro Jakarta Pusat langsung menggelar olah tempat kejadian perkara.
Di sebuah rumah yang dijadikan lokasi praktik aborsi ilegal.
Di Jalan Mirah Delima, Sumur Batu, Kemayoran, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Polisi menemukan tiga kamar yang digunakan terduga pelaku.
Mulai tempat untuk melakukan tindakan aborsi.
Tempat peristirahatan pasca aborsi, hingga tempat pembuangan janin.
Menurut polisi, terduga pelaku utama yang juga seorang wanita berinisial SN.
Diketahui tak memiliki latar belakang sebagai tenaga medis ataupun dokter.
Sementara itu, rekannya NA bertugas mencari dan menjemput pasien yang akan melakukan aborsi.
Selain itu, polisi menangkap pria berinisial SM.
Yang bertugas sebagai sopir antar jemput pasien aborsi.
Polisi menyebut dalam praktiknya terduga pelaku menggunakan vakum.
Untuk menyedot janin.
Dan membuangnya ke dalam kloset.
Meski baru sekitar 1,5 bulan melakukan aksinya.
Terduga pelaku diketahui telah melakukan praktik aborsi terhadap sekitar 50 wanita.
Dengan tarif bervariasi, mulai 2,5 juta hingga 8 juta rupiah.
Pasien. Jadi sistemnya ini sistem antar jemput sangat rapi sekali. Ya, sangat rapi sekali, makanya Pak RT, warga sangat-sangat terkecoh dengan aktivitas yang di dalam. Selama kurun waktu 1 bulan, ya selama kurun waktu 1 bulan sudah kurang lebih sekitar 50-an wanita yang sudah.
Menggugurkan kandungan di sini sudah melakukan aborsi.
Dan semua janin-janin itu selalu dibuang ke dalam kloset.
Kami akan terus mengembangkan baik pola termasuk juga kemungkinan-kemungkinan titik-titik lain yang dijadikan tempat.
Adapun pemilik rumah mengaku tak menyangka rumah yang disewakan kepada terduga pelaku.
Sejak 2 bulan lalu dijadikan tempat praktik aborsi ilegal.
Terduga pelaku mengaku ingin mengontrak selama 6 bulan lantaran rumah yang ditinggali sedang direnovasi.
Nah, setelah itu kan ada konfirmasi memang Pak RT juga teman saya.
Itu kan bukan orang lain.
Karena kan juga berdekatan dengan Pak RT.
Pengontrolan apa pun kan lebih detail tahu Pak RT.
Mas, setelah tahu ini ternyata praktek ilegal aborsi?
Saya informasi dari Pak RT.
Oh, saya nggak tahu.
Sempat kaget juga nggak, Pak?
Rumah saya jadi neraka.
Ya, siapa yang setuju? Nggak ada yang setuju.
Nggak terima ibaratnya saya.
Sebelumnya, unit PPA Satreskrim Polres Metro Jakarta Pusat menggerebek rumah.
Yang diduga dijadikan tempat praktik aborsi ilegal di kawasan Kemayoran, Jakarta Pusat, Selasa sore.
Dalam penggerebekan tersebut, petugas menangkap sejumlah terduga pelaku dan pasien aborsi.
Rizky Hitiar Yahya, Jakarta.